Berkemah di tanah yang luas mungkin sudah terlalu biasa.
Lantas bagaimana jika berkemah di tepian sungai yang airnya bersumber langsung dari curug alias air terjun?
Nah, kawasan wisata Capolaga di Subang menawarkan sensasi tersebut.
Kawasan wisata Capolaga berada di Kampung Panaruban, Desa Cicadas, Kecamatan Sagalaherang, Subang, Jawa Barat.
Dibangun pada tahun 2000, kawasan ini mulai dikenal sejak 2010 setelah ramai dibicarakan di media sosial.
Di kawasan wisata ini terdapat tiga curug atau air terjun, yakni Curug Goa Badak, Curug Sawer, dan Curug Karembong.
Namun hanya Curug Karembonglah yang airnya deras.
Selain bisa digunakan untuk bermain air, tepian sungai yang terbilang landai banyak digunakan pengunjung sebagai tempat berkemah.
Banyak pengunjung mendirikan tenda di tepian sungai yang panjangnya lebih dari 2 km ini.
Sejuk dan panorama indah.
Menjadi alasan pengunjung mendirikan tenda di tepian sungai yang juga banyak ditumbuhi pohon pinus ini.
Bagi pengunjung yang tidak membawa peralatan berkemah, pihak pengelola menyediakan berbagai peralatan.
Mulai dari tenda hingga alat untuk memasak.
Acara kegiatan pensi.
Ini berapa hari di sini deh?
Satu hari satu malam.
Pada itu malam.
Gimana kesannya, suka? Senang?
Suka, senang, sama gembira.
Gimana kondisi alamnya gimana?
Kondisi alamnya sejuk.
Bagus, bersih, masih alami.
Senang bisa buat mainan anak-anak juga ya.
Sudah dua kali kan saya ke sini. Ya.
Buat keluarga kumpul-kumpul enak.
Adem lah kan di Ciasem panas, di sini adem.
Sementara di Curug Karembong, pengunjung bisa mandi dan bermain air sepuasnya.
Untuk masuk ke kawasan ini, pengunjung dikenakan tiket masuk sebesar Rp15.000 per orang.
Dian Firmansyah, Subang.